Tenang, biar saya kejar.
Lilis, jangan ke mana-mana.
Saya berjanji akan kembali sambil bawa motor dia lagi.
Atau pulang hanya nama yang bisa dikenang.
Kalau diem ngerti.
Saya belum lapar.
Kang Parman minum udah 3 gelas.
Nggak boleh ya?
Udah kenyang sama air?
Tahu tempat fotokopi nggak?
Kang Parman nggak makan?
Mpok. Sama Celilis aja boleh. Malu-maluin aja. Sana pulang makan di rumah.
Di rumah mah nggak ada ayam.
Enakan pakai tempe.
Tumben datangnya siang.
Saya belum terlalu lapar.
Kalau gitu mendingan anterin Lilis dulu.
Titip warung ya, Mpok.
Mumpung Celilisnya pergi, Mak.
Mogok.
Tenang, biar saya kejar. Iya, Om. Lilis, jangan ke mana-mana.
Lagi. Atau pulang, hanya nama yang bisa dikenang. Lilis nggak ngerti. Kalau diem, ngerti? Ngerti. Bagus. Tante, jangan panggil saya tante.
Terus saya manggilnya apa?
Terus kita harus gimana, Cak?
Ya udah, kita ikut ngejar juga aja.
Bajaj yang di depan.
Pokoknya jalan aja.
Kita lagi ngejar bajai apa motor? Bajai, motor. Bajai apa motor? Bajai yang lagi ngejar motor. Saya bingung.
Bingung nyetir aja.
kenapa bensinnya aneh
benar benar di mogok
kita lagi ngejar bajak pak motor
bajak pak motor
bajak yang lagi ngejar motor
kita bisa bingung bensin aja